Lo kan anak ganteng, cerdas, kreatif.
Pasti lo bisa nemuin cara buat ngebut sampai di depan situ.
Iya ini aduh sorry banget ya kak ya, ini antriannya panjang banget.
Gue juga bingung ini, Kak.
Hah? Dede bayinya nendang-nendang perut kakak terus?
El, maaf ya, ibu gak sempet bikin sarapan.
Soalnya tadi ibu tiba-tiba ditelepon sama klien suruh datang.
Gak apa-apa dong, ini kan weekend.
El juga bisa masak sendiri, kan ibu yang ngajarin.
Kamu weekend gak ke mana-mana? Pergi gitu sama calon pacar kamu yang waktu itu?
Ibu ah mulai deh, gak usah bahas botol kecap, bikin mood rusak tau gak?
Pagi-pagi juga.
Gimana sih taksinya kok tumben datang jam segini loh?
Udah kok, cuman nggak tahu masih di jalan kali.
Bentar lagi datang.
Panjang umur ya kamu, baru aja diomongin nih sama Michelle. Oh ya?
Tante pasti kangen banget ya sama saya calon mantunya.
Kamu kenapa sih dipanggil botol kecap sama El?
Bu, ini paling kan taksi online-nya bentar lagi datang.
Al tinggal ya. Al capek banget soalnya.
Ibu hati-hati.
Jangan lupa makan.
Kamu lagi berantem ya sama El?
Iya tante, ya ada salah paham sedikit sih.
Cuman saya padahal udah mau jelasin semuanya sama Michelle.
Tapi Michelle kabur-kaburan terus, Tante.
Ya, Michelle sih memang keras orangnya, tapi hatinya lembut.
Tapi tenang aja.
Bentar lagi juga baik kok.
Semoga ya, tapi galaknya itu loh, Tante.
Kamu mau gak Tante kasih tips?
Oh, buat biar Michelle nggak marah-marah lagi ya?
Apa tuh, Tante?
Jadi gini ya, tadi pagi tante itu belum sempat bikin sarapan buat El.
Nah, El itu paling suka makan nasi uduk.
Di ujung jalan itu ada nasi uduk kesukaan El.
Kamu sekarang ke sana, kamu beli, kamu kasihin El.
Tante jamin pasti El langsung jinak sama kamu.
Botol kecap.
Pagi gue rusak tau gak gara-gara dia.
Lagian ngapain sih ke rumah gue pagi-pagi?
Buang waktu banget sih.
Botol kecap nyebelin banget sih.
Gak bisa pas hari aja gue tenang gitu.
Jangan-jangan botol kecap mau kerjain gue kali ya.
Masa sih?
Saya Dion, manajer dari Mesmerize Cafe.
Saya mau menyampaikan kalau Anda diterima bekerja part time di kafe ini.
Hah? Serius, Pak? Terus saya bisa mulai kerja kapan?
Kalau bisa kamu datang hari ini untuk training.
Yaudah, makasih Pak, makasih banget.
Aja liat lowongan kerjaan part time di sini.
Saya mau nitip lowongan kerjaan buat part time bisa?
Nanti lamarannya akan saya serahkan kepada manajer cafe di sini.
Kalau interview sekarang bisa nggak?
Kebetulan nggak bisa, Mbak, karena manajernya lagi keluar.
Nanti lamaran Mbak akan direview dulu. Kalau misalnya cocok, pasti bakal dikabarin.
Terima kasih, Mbak.
terima kasih mbak
terima kasih mbak
terima kasih mbak
Kasih yang terbaik biar lo bisa bantu nyokap lo.
Sekarang tinggal mandi.
Gara-gara botol kecap tau gak? Ah.
Kayak ngantri BLT ini mah.
Iya, sama. Pengen buru-buru pada lapar semuanya.
Bang, nunggu juga, Bang.
1 jam 10 menit, Bang.
Di aplikasi sih katanya bintang 5.
Jadi ngantrinya ya gini tiap hari.
Aduh, ini antara nolongin dan ngerjain nih nyokapnya Michelle.

nanti aku nungguin
nanti aku nungguin
nanti aku nungguin
Tapi.
nanti aku nungguin
nanti aku nungguin
nanti aku nungguin
nanti aku nungguin
Terus nanti dia ngambeknya lama.
Hukuman dari Pak Togar bisa nambah aneh lagi nanti.
Rifki sudah bangun belum, Bi?
Nanti sarapannya bawain aja ke kamarnya ya.
Biasanya kalau weekend gini dia bangunnya siang dan cuma main game aja di kamar.
Mas Rifki teh sudah bangun, tapi udah pergi tadi pagi.
Maaf Pak, kurang tahu. Mas Ripki nggak bilang.
Ya udah, saya minta teh hangat aja ya, Bi.
Benar kata Aldino, gue tuh gak boleh nyerah buat dapetin Rifki.
Gue harus usaha lewat papanya Rifki.
Tapi gue harus ngapain ya?
Aduh, mikir dong Arin, mikir.
Oh, nggak apa-apa. Ada apa, Arin?
Arin, maaf, Om mau tanya.
Tadi malam Rifki nggak anterin kamu pulang sampai rumah ya?
Om jadi gak enak sama kamu.
Padahal kan Om yang minta kamu datang ke rumah.
Jadi gini Om, aku nelpon Om itu karena aku ingat.
Besok itu 2 tahun meninggalnya Tante Dewi ya, Om?
Arin perhatian sekali sama Rifki.
Sampai dia mengingat hari penting buat Rifki.
Padahal mereka kan sudah putus.
Arin pasti masih ada rasa sama Rifki.
Kamu masih ingat aja.
Biasanya Om sama Rifki pergi ke makam.
Boleh ya, Om?
Ganggu gak ya aku?
Oh, malah tadi aku tadinya niatnya mau nyekar sendiri aja sih, Om.
Om senang kalau kamu mau ikut, mau temenin Rifki.
Ya udah, besok Om kabarin lagi ya.
Makasih ya, Om.
Pokoknya gue bakal terus baik-baikin papanya Rifki.
Kalau pas giliran gue terus udah keburu habis gimana nih?
Pegel dong, sia-sia dong gue.
Lo kan anak ganteng, cerdas, kreatif.
Pasti lo bisa nemuin cara buat ngebut sampai di depan situ.
Iya ini aduh sorry banget ya kak ya.
Ini antriannya panjang banget.
Gue juga bingung ini, Kak.
Dede bayinya nendang-nendang perut kakak terus.
Iya sih, dia pasti gak sabar.
Mau makan nasi uduk.
Kakak juga sih udah tahu ngidam.
Gue takut kehabisan juga ini soalnya antriannya lama banget.
Ya udah, kakak sabar dulu ya.
ya ampun ya
Udah.